Kita bergabung langsung dengan koresponden Roni Satria.
Selamat sore, Roni. Apa hasil sementara tes kelayakan Cagup DKI yang diselenggarakan Partai Demokrat hari ini?
Selamat sore Nabila, kalau kita perhatikan dari pukul 10 tadi,
Sandiaga Uno sudah hadir untuk menjalankan tes kelayakan yang dilaksanakan di DPD Partai Demokrat.
Untuk bakal calon gubernur.
Dan setelah Sandiaga Uno datang pada pukul 1 dilanjutkan oleh tes kelayakan yang dilakukan oleh Haji Lulung atau Abraham Lunggana.
Nah, sekarang saat ini, tepat saya melaporkan ini sedang berlangsung wawancara yang dilakukan terhadap Teguh Santosa di dalam ruangan tertutup.
Dan sebelumnya sempat ketiga bakal calon gubernur DKI Jakarta ini melakukan presentasi atau pemaparan visi-visi mereka di depan jurnalis secara terbuka.
Nah, dari sinilah kita mendapatkan informasi.
Tentang masing-masing apa yang akan mereka tawarkan jika mereka nantinya diusung oleh Partai Demokrat untuk menjadi bakal calon gubernur DKI Jakarta, Nabila.
Ya, Roni, hari ini sudah ada 3 calon gubernur yang mengikuti tes kelayakan.
Menurut Anda bagaimana peta kekuatan dari ketiga calon tersebut?
Ya, masing-masing memang memiliki peta kekuatan yang unik.
Kalau kita perhatikan bahwa kalau dari Sandiaga Uno sendiri memaparkan ataupun.
Juga apa yang diusung dari visi dan misinya lebih menekankan kepada untuk nantinya setelah ketika ia menjadi gubernur DKI Jakarta.
Berjanji untuk bagaimana untuk keseimbangan harga bahan pokok.
Nah, sementara kalau kita lihat dari Haji Lulung yang menekankan pada TKM ataupun tingkat kerja masyarakat.
Kalau kita perhatikan juga ini menjadi isu yang ada di Jakarta.
Selain kalau kita lihat isu lingkungan, sampah, kemudian isu banjir.
Dan juga kemacetan, tentunya ini menjadi bahan-bahan yang ada di dalam wawancara mereka.
Karena ada 21 pertanyaan yang dicecar kepada mereka oleh para panelis dari berbagai macam background.
Dan mereka ini tentunya harus memiliki visi misi ataupun apa langkah konkret yang akan mereka lakukan.
Jika permasalahan-permasalahan yang terjabar dalam 21 pertanyaan ini dilemparkan kepada mereka.
Nah, saat ini kita belum mendapatkan informasi dari Teguh Santosa karena memang saat ini sedang menjalani proses wawancara.
Nanti dijadwalkan sekitar pukul 6 atau 2 jam dari saat ia masuk ke dalam ruangan wawancara bersama panelis.
Nanti kita akan tanyakan seperti apa yang telah disampaikan ataupun apa visi misi dan ditawarkan kepada para panelis ini.
Sehingga meyakinkan para panelis ini dari tiga orang ataupun dibandingkan dengan dua yang sudah berlangsung sebelumnya.
Ya, Roni, apakah dengan adanya tes kelayakan ini bisa menjamin akuntabilitas dari para calon gubernur DKI tersebut?
Ya, Nabila, kalau kita perhatikan akuntabilitas dengan adanya tes kelayakan yang dilakukan oleh Partai Demokrat ini.
Termasuk juga pada tanggal 11 Mei yang lalu juga dilakukan oleh Partai PDI Perjuangan.
Yang melakukan uji kelayakan terhadap puluhan calon yang mendaftarkan diri kepada PDI Perjuangan.
Untuk bisa digandeng dalam pemilihan gubernur DKI Jakarta nanti.
Namun kalau kita perhatikan akuntabilitas ini tentunya kalau ini bukan merupakan hal yang pertama kali dilakukan.
ini tidak pernah dilakukan sebenarnya
Saja karena di DKI Jakarta ini merupakan yang pertama kali dan tentunya DKI Jakarta menjadi sorotan publik.
Di mana kalau kita perhatikan pada beberapa tahun lalu pada pilkada sebelumnya di Trenggalek, Jawa Timur.
Juga PDI Perjuangan juga sebenarnya sudah melakukan upaya tes kelayakan ini dan ternyata berhasil.
Sebenarnya uji kelayakan ini merupakan salah satu bentuk bagaimana mengundang ataupun menarik calon-calon.
Yang potensial untuk menjadi pemimpin di wilayah tersebut, namun bukan dari kader partainya.
Nah, ini pula lah yang akan dilakukan oleh Partai Demokrat mengingat mereka juga akan melihat peta-peta kekuatan.
Yang akan disampaikan oleh masing-masing calon ini di setiap presentasi mereka, termasuk juga ini merupakan bagian dari menilai.
Ataupun melihat sejauh mana akuntabilitas ini juga bisa dipertanggungjawabkan ketika mereka nantinya bisa menjadi bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Dan setelah melalui proses yang tentunya panjang sekali.
Ini, Nabila. Ya, baik, terima kasih Roni Satria, koresponden CNN Indonesia.